Lebih baik kita berjaga dan bersiaga.
Jika ada hal yang tidak kita inginkan.
Dia mengerahkan ajian lebur gunung.
Ajian itu sangat berbahaya.
Tapi tidak mungkin lagi aku menghindar.
Aku harus segera mengakhiri pertarungan ini.
Aku harus menggunakan ajian Brajamusti.
Ajian gelap ngampar.
Dan ajian Saifi Geni.

Kali ini kau tidak akan menang.
Karena aku sudah menyempurnakan ilmuku di kawah Gunung Cikurai.
Kau salah, Paman.
Kejahatan tidak akan pernah menang.
Siapa kau sebenarnya?
Kenapa kau mengaku-ngaku sebagai Abikara?
Itu bukanlah urusanmu.
Bukankah bertarung dengan menggunakan senjata?
Adalah tindakan pengecut.
Bagaimana kalau kita bertarung dengan tangan kosong?
Dengan itu, paman akan lebih terlihat sebagai kesatria.
Apakah paman berani dan menerima tawaranku?
Beraninya kau menantangku.
Kau pikir aku takut?
Kita bertarung dengan tangan kosong.
Kalian ingin mengeroyokku?
Biar aku yang menghadapi dia.
Agar dia tidak kabur.
Kau pasti bisa mengalahkan manusia jahat ini.
Kalian semua merendahkanku.
Akan kubunuh penipu ulung ini.
Selanjutnya kalian semua siap menghadapi kematian.
Kalian semua, menyingkirlah.
Beraninya kalian memperlakukan kami seperti ini.
Jika Guru Balasoka datang menjemput kamu.
Dan membebaskan kami.
Kau benar sekali, Nyai.
Balasoka pasti akan datang ke sini.
Bukan untuk membebaskan kalian.
Untuk menemani kalian.

Aku sangat mencemaskan keselamatan Rai Kian Santang.
Sepertinya lawannya saat ini bukanlah orang yang sembarangan.
Aku akan membantu Raka Kian Santang.
Tidak perlu, Raden.
Aku yakin Raden Kian Santang akan menghajar penjahat itu.
Lebih baik kita.
Jaga dan bersiaga.
Jika ada hal yang tidak kita inginkan.
Dia mengerahkan ajian lebur gunung.
Ajian itu sangat berbahaya.
Tapi tidak mungkin lagi aku menghindar.
Aku harus segera mengakhiri pertarungan ini.
Aku harus menggunakan ajian.
Ajian gelap ngampar.
Dan ajian Saifi Geni.

Raden Wistapati masih hidup.
Lukanya cukup parah.
Syukurlah Dewa Agung.
Kau telah memberikan kesempatan kedua untuk putraku.